Kita ke berita selanjutnya ini, setelah sempat dirawat di rumah sakit, mantan Ketua PBNU Kiai Haji Hasyim Muzadi meninggal pada Kamis sekitar pukul 6.15 menit waktu Indonesia Barat.
Dan rencananya jenazah akan diberangkatkan dari Malang menuju pesantren Al-Hikam Depok, Jawa Barat selesai salat zuhur.
Ya, dan bagaimana sosok Kiai Haji Hasyim Muzadi di mata koleganya, kami sudah terhubung dengan tokoh NU Bapak Mahfud MD.
Ini ya, kira-kira 9 hari yang lalu lah. Saya ke sana, saya ada acara di Surabaya gitu, ada pengukuhan Pak Asman Abnur sebagai doktor di
Juga untuk sembuh karena pada waktu itu sudah tidak bisa berbicara karena setiap akan berbicara itu minta nyedot air dulu dari sedotan itu baru berbicara satu kalimat gitu.
Pada waktu itu ya sudah setengah sadar, setengah tidak waktu itu.
Dia ketika dibisikin ini ada Pak Mahfud gitu, tangannya bergerak lalu diminumi air sama putranya itu satu teguk gitu baru bisa ngomong.
Selamat datang Pak Mahfud, saya doakan mudah-mudahan semua baik.
Habis itu setengah sadar, setengah tidak lagi. Pas saya mau pulang itu, sesudah saya ikut berdoa gitu.
Beliau menggerakkan tangannya lagi, minum lagi, mengatakan hal yang sama.
Saya berdoa mudah-mudahan Pak Mahfud baik-baik saja gitu.
Hanya kalimat itu yang keluar dan sudah sangat mundur sekali kesehatannya waktu itu.
Sehingga waktu itu saya memang sudah pesimis dan berdoa mudah-mudahan Allah memberi yang terbaik.
Dan sekarang beliau sudah pergi, kita sudah kehilangan tokoh besar, bukan hanya tokoh NU ini, tapi tokoh Indonesia saya kira.
Sesuai dengan apa namanya, mengapa kita mendirikan Indonesia dan bagaimana Indonesia dan Islam itu berpadu.
Sehingga hidup di dalam keberagaman kita, di dalam keberbedaan itu saya kira konsepnya dipertajam oleh Ki Hasyim dan.
Dicontohkan di dalam hidup sehari-hari. Itu aja, Mbak.
Iya, Bapak Mahfud, tentunya ini merupakan berita duka untuk kita semua.
Bapak, jika kita berbicara mengenai sosok seorang Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Menurut Anda sendiri sebagai koleganya, seperti apakah sosok yang paling diingat dalam kehidupan beliau?
Saya paling menyenangi beliau itu dalam keadaan apa pun itu selalu berhumor.
Selalu melucu gitu, tetapi melucunya itu substantif gitu, tidak sekedar melucu lalu hilang, hanya sekedar ketawa, tapi dalam gitu.
Banyak, ini misalnya ya ketika dia bicara dengan anak Ansor gitu ya.
Anak Ansor nih sekarang hebat-hebat katanya, sudah punya HP 2 semua, seragamnya bagus.
Tapi HP-nya tidak pernah dipakai karena tidak kuat beli pulsa, kerjanya hanya miss call aja bolak-balik katanya.
Nah, itu anak-anak Ansor tuh ketawa.
Pernah juga bilang, aduh anak NU ini sekarang hebat-hebat, udah bisa belajar ke Saudi Arabia.
Kalau dulu orang belajar ke Saudi Arabia itu pulangnya jadi ulama.
Sekarang orang belajar ke Saudi Arabia pulangnya jadi pengurus travel umroh aja katanya.
Nah, itu yang begitu-gitu itu Pak Hasim anu, apa namanya, enak.
Apa namanya, menyampaikannya secara ringan tetapi tidak menyakiti hati orang lain.
Baik, Pak, dalam waktu satu bulan terakhir ketika Anda berkomunikasi terakhir dengan beliau,
Apakah ada pesan-pesan yang disampaikan begitu?
Tidak ada yang langsung disampaikan karena waktu itu sudah sangat apa.
Kalau yang terakhir dalam arti sebelum sakit, beliau ketemu terakhir dengan saya itu di dalam sebuah acara televisi.
Beliau berbisik kepada saya, Pak Mahfud,
Saya ingin berbicara katanya.
Datang ke Al-Hikam, sudah lama kita tidak berbicara.
Ada beberapa hal serius harus kita bicarakan, kata beliau ini.
Habis itu beliau ke luar negeri, lalu ke Australia, terus pulang dari Australia itu kan terus sakit.
Saya tidak ada komunikasi lagi.
Nah, yang terakhir komunikasi 2 minggu atau 9 hari yang lalu itu.
Ya itu saja, hanya bilang saya doa terima kasih Pak Mahfud.
Nah, sesudah itu memang apa yang dipesankan Kiai Hasyim itu tidak langsung Kiai Hasyim.
Tapi keluhan-keluhan terakhirnya itu memang disampaikan lewat istrinya, Bu Nyai Hasim dan anak-anaknya itu.
Jadi waktu itu Bunyai Hasyim bilang, Pak Mahfud maaf itu Pak Hasyim tidak bisa berbicara.
Banyak yang ingin diungkapkan, tapi pada intinya dia merasa.
Indonesia ini harus istilahnya lah sebenarnya dirawat kira-kira, tapi diselamatkanlah sekarang.
Ini banyak ancaman-ancaman terhadap kelangsungan negara ini gitu.
Lalu cerita banyak hal lah tentang situasi-situasi terakhir yang selalu dikatakan oleh Pak Hasim kepada keluarganya.
Dan itu tidak sempat juga dikatakan ke saya, tapi Bu Hasim yang menceritakan itu bersama putra-putranya.
Singkat saja, apakah nanti juga akan sempat melayat jenazah beliau?
Iya, saya akan berusaha mencari penerbangan.
Saya sedang di Jogja ini, saya akan berusaha mencari penerbangan untuk hadir pada pemakamannya.
Seumpama tidak pun, paling tidak besok saya akan ke Depok, ke rumahnya.
Kalau saya ini tidak dapat penerbangan yang mengejar gitu.
Baik, baik. Terima kasih banyak Bapak Mahfud MD atas waktu Anda untuk After. Ayo, makasih.